Dua kecamatan tidak berdampak pada aktivitas kerja masyarakat.
Pagi tadi kurang lebih pukul 6.30 terjadi awan panas guguran.
Dampak daripada awan panas guguran ini adalah meluncur ke Sungai Bebeng sepanjang 1.700 meter.
Kemudian dari awan panas terbawa angin ke barat, sehingga wilayah Dukun, wilayah Sawangan, Kapuhan.
Sedangkan di wilayah Dukun ini ada 5 desa.
Dan dampak dari awan panas yang abu vulkanik yang ada di 6 desa tersebut, 2 kecamatan, tidak berdampak pada aktivitas kerja masyarakat.
Masyarakat masih melakukan kegiatan-kegiatan sebagaimana biasanya.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya.